Bukan cuma lo doang yang tahu.
Tapi semua orang bakal tahu.
Oh, jadi gitu.
Jadi kamu bilang sama mamanya Randy.
Dan mamanya Randy minta kamu berusaha.
Untuk sepadan sama Randy.
Salah satu alasan.
Karena Kiki mau menyepadankan.
Dari Kiki sama Mas Randy.
Kiki malah lihat Mas Randy.
Sama cewek lain berduaan.
Kalau saya boleh saran.
Ubah tujuan kamu kuliah.
Bukan untuk Randy.
Tapi kamu kuliah untuk.
Menjadi apa ya?
Supaya membuat kamu menjadi manusia yang lebih baik lagi.
Ubah tujuan kuliah kamu.
Itu urusan yang di atas.
Kalau kamu memang berjodoh sama Randy.
Pasti akan dipertemukan.
pasti akan diatururkan
pasti akan diatururkan
Lihat tuh.
pasti akan diatururkan
pasti akan diatururkan
dipertemukan dan dipersatukan
lihat tuh alsa mandin
Allah yang bekerja.
Gitu ya, Bu Rosa.
Terima kasih ya, Bu.
Jadi lebih agak tenang.
Setelah denger nasihat.
Kali aja kamu ketemu jodoh di kampus.
Atau di mana ya kan?
Terus by the way, kamu masak yang bener ya.
Makanannya keasinan semua.
Atau Ibu mau Kiki bikinin lagi ya?
Diomelin kan sama Ibu Rosa.
Yuk masak yuk, Ki.
Pak, udah jam segini belum pulang juga Nino.
Elsa juga gak ada kabar.
Elsa mana? Jam segini dia belum pulang.
Ini kan udah malem.
Mama khawatir ada apa-apa sama dia.
Aku mau kamar dulu bentar.
Mama tanyain Elsa, kok dia diem aja?
Apa mereka lagi marahan ya?
Ini sepertinya hubungan mereka makin memburuk, Ma.
Kita doain aja yang terbaik buat mereka, Maya.
Aduh, ada apa lagi sih?
ini udah berakhir
ini udah berakhir
ini udah berakhir
ini udah berakhir
ini udah berakhir
ini udah berakhir
ini udah berakhir
ini udah berakhir
ini udah berakhir
Aku
ini udah berakhir
Aku.
ini udah berakhir
ini udah berakhir
ini udah berakhir
Aku.
Aku.
ini udah berakhir
ini udah berakhir
Aku.
ini udah berakhir
ini udah berakhir
ini udah berakhir
ini udah berakhir
ini udah berakhir
Aku.
ini udah berakhir
ini udah berakhir
ini udah berakhir
ini udah berakhir
ini udah berakhir
ini udah berakhir
Bukan cuma lo doang yang tahu.
Tapi semua orang bakal tahu.
Tunggu aja besok.
Apa maksudnya Ricky?
Apa yang sebenarnya akan terjadi besok?
Apa jadinya ketika gue ketemu sama Nino?
Kalau Nino udah tahu semua itu.
Mama bahkan udah gak peduli lagi kan sama nasib gue.
Ngapain mama telepon?
Bukannya mama udah gak peduli lagi sama aku.
Karena mama masih peduli sama kamu.
Mama mau kasih tahu.
Tadi Andin dan Al bilang.
Kalau sebaiknya masalah ini.
Jangan sampai kedengeran telinga Nino dan keluarganya dulu.
Kok bisa, mah?
Karena Al takut sekali.
Ada apa-apa dengan Ibu Rosa.
Karena Ibu Rosa terlalu mencintai Rena.
Adalah pelipur laranya Ibu Rosa semenjak Roy meninggal.
Berarti hubungan pernikahan gue dan Nino masih bisa diselamatkan.
Kamu di mana, Sa?
Udah pulang kan?
Belum, Ma, aku belum pulang.
Ya udah, kamu pulang ya.
Gak baik malam malam begini lagi hamil kamu di luar.
Iya, Mama, makasih ya, Mama udah kasih tahu aku.
Kalau gitu, Mama mau beli makanan dulu.
Ya Allah, terima kasih.
Engkau masih mau mendengar doaku.
Kenapa kita nggak nikah besok aja?
Kalau bisa besok, kenapa harus nanti?
Kamu apaan sih, enggak?
Ada-ada aja kamu nggak?
Kamu tau gak?
Aku tuh jadi laki-laki yang paling beruntung bisa milikin kamu.
Aku juga gak sabar nggak mau jadi istri kamu.
Calon istri aku yang tercinta lagi ngapain nih sekarang?
Ya, siap-siap mau tidur lah.
Masa mau jogging sih? Kenapa?
Kamu tuh kenapa sih jutek banget?
Gak pernah berubah.
Sebentar lagi kan kita bakal jadi suami istri.
Kalau ngomong itu yang lembut.
Ini contohnya nih.
Ya sayang, ini aku baru mau tidur.
Nanti kita ketemu dalam mimpi ya.
Kan gitu kan enak.
Apaan sih kamu tuh lebay deh.
Jadi gini sayang.
Besok kegiatan kamu apa aja?